Perayaan Idul Adha tahun ini terasa istimewa bagi umat Islam di Desa Bila, Kecamatan Amanuban Timur, Kabupaten Timur Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Ya, karena untuk pertama kalinya warga Desa Bila dapat menikmati hewan kurban yang dibagikan saat perayaan Idul Adha.
Selama ini warga tidak pernah menikmati hewan kurban karena mayoritas warga tergolong miskin. Beginilah kebersamaan umat Islam di Masjid Al-Ikhlas, Desa Bila, Kecamatan Amanuban Timur, Kabupaten Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur, dalam merayakan Idul Adha 1438 Hijriah. Perayaan Idul Adha tahun ini
Ini adalah pertama kalinya umat Islam di Desa Bila bisa merasakan Idul Adha bersama dan mendapat daging dari hewan kurban.
Alhamdulillah kami sangat bangga karena ya sebelumnya mungkin tidak seperti ini, Bapak.
Makanya kami rasa terima kasih kepada orang-orang yang mau memperhatikan kami yang di pelosok ini, yang jauh dari perkotaan.
Meski berada di pelosok, saat pemotongan hewan kurban,
Tetap diawasi oleh petugas kesehatan hewan dari Dinas Peternakan Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Langkah ini untuk memastikan daging dari hewan kurban tersebut layak untuk dikonsumsi.
Dalam perayaan Idul Adha ini, umat Islam di Desa Bila mendapat 22 ekor sapi dan 16 ekor kambing kurban.
Daging kurban dibagikan kepada seluruh warga desa.
Jadi ya syukur alhamdulillah apa yang kita harapkan dari tim semua dari Kota Kupang.
Dengan donatur semua, tujuan kita pertama untuk saling berbagi dengan warga, lingkungan masyarakat yang sangat-sangat terpelosok.
Desa Bila terletak 70 km dari kota Soe, ibu kota Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Seluruh warganya, sebanyak 98 kepala keluarga, berada pada kategori keluarga miskin.
Selama ini, warga tidak pernah menikmati hewan kurban saat Idul Adha.
Eliazar Balo, Timor Tengah Selatan.